Teddy Ramdan adalah salah satu pelaku usaha mikro kecil dan menengah Kota Bandung.
Yang bekerja sama dengan Dinas Koperasi dan Usaha Kecil Provinsi Jawa Barat.
Dalam pembuatan masker scuba.
Jumlah pesanan yang dibuat Teddy berjumlah 40 ribu.
Pesanan Pemprov Jabar ini telah rampung dikerjakan sebelum adanya informasi.
Soal tidak efektifnya penggunaan masker scuba.
Awalnya, Teddy sempat khawatir karena masker telah selesai dibuat.
Namun ia mengaku sudah mendapatkan jaminan dari Pemprov Jabar.
Kalau untuk saya dan beberapa UKM yang lainnya sudah selesai dan sudah dikirim.
Memang dari dinasnya juga secara administrasi mereka tetap akan bayar kok.
Teddy adalah salah satu dari 400 lebih pengusaha kecil dan menengah di Jawa Barat.
Yang bekerja sama dengan Pemprov Jawa Barat.
Menurut Dinas KUK, Jabar memiliki target 8 juta pembuatan masker.
Persen untuk masker scuba, sisanya adalah masker kain.
Hingga akhir September ini ada sekitar 2 juta masker scuba yang telah selesai dikerjakan.
Menanggapi informasi soal tidak efektifnya masker scuba,
Menurut Kabid Pengawasan dan Pemeriksaan Dinas KUK Jabar, Indra Wibawa,
Dinas KUK tidak mendistribusikan masker yang kadung jadi.
Dan telah berkomunikasi dengan pelaku UMKM.
Untuk mengalihkan pembuatan masker scuba ke masker kain yang dinilai lebih efektif.
Sementara pelaku UMKM yang telah selesai mengerjakan.
Jasanya akan tetap mendapatkan jaminan pembayaran.
Indra menambahkan untuk 2 juta masker yang sudah jadi,
Kini berada di gudang penyimpanan dan sedang dikonsultasikan dengan Balai Tekstil.
Di bawah Kementerian Perindustrian untuk langkah selanjutnya.